Melihat kemenangan Timnas Indonesia U22 setelah menunggu selama 32 tahun untuk menjadi
Juara SEA Games menjadi angin segar dan rasa optimis akan kemajuan persepak bolaan tanah air.
Puja puji pun terus mengalir, tidak hanya pemain maupun pelatih, Erick Thohir pun ikut merasakannya.
Tentu di sisi lain ini menjadi modal Erick Thohir, apalagi ia disebut-sebut masuk dalam jajaran bakal.
Calon wakil presiden di pemilu 2024 nanti. Lalu bagaimana media melihatnya? Malam ini saya akan
Berbincang dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza, dalam Editorial View.
Halo, selamat malam Mas Revo, apa kabar Mas Revo? Selamat malam Iqbal. Mas Revo, sebelum kita
Berbicara soal apa yang sudah kita dapatkan setelah 32 tahun berpuasa, tidak mendapatkan.
Medali emas di ajang SEA Games. Saya akan menanyakan terlebih dahulu secara general terkait dengan
Bagaimana media melihat timnas, tim atlet.
Atlet Indonesia khususnya begitu dalam ajang SEA Games kemarin?
Ya, raihan Indonesia di SEA Games kemarin memang terbilang cukup menggembirakan ya, sangat menggembirakan.
Lah buat kita. Ada beberapa hal yang dalam catatan kita kenapa raihan SEA Games kemarin sangat-sangat.
Menggembirakan. Yang pertama karena target medali emasnya terlampaui gitu. Presiden Jokowi mematok
Target 69 medali emas atau sama seperti pencapaian di SEA Games 2 tahun sebelumnya 2021 ketika di Vietnam.
Sementara atlet-atlet kita mendapatkan 87 medali emas itu yang pertama. Yang kedua, kemudian.
Beberapa cabang olahraga, kita belum ngomong sepak bola ya, ada beberapa yang.
Yang misalkan untuk basket putri kita mendapatkan emas pertama, kemudian bulu tangkis juga menjadi.
Juara umum gitu, menyabet 5 medali emas gitu. Kemudian ada rekor di angkat besi, tenis putri.
Kita juga mendapatkan emas setelah 18 tahun, kemudian di beberapa cabang yang lain ada.
Beberapa emas pertama untuk hoki, misalnya hoki indoor itu, dan yang memang yang menjadi.
Euforia kita kemarin adalah setelah 32 tahun cabang sepak bola itu tidak pernah mendapatkan.
Medali emas. Kemarin skuad Garuda Muda mendapatkan medali emas. Ya, ini yang tidak.
Mengherankan kalau kemarin kemudian pemerintah, Kementerian Pemuda dan Olahraga, kemudian juga.
Mengarak para atlet kita gitu ya, melakukan arak-arakan karena memang raihan atlet-atlet kita.
Di SEA Games, terutama untuk kompetisi di Asia Tenggara ini cukup mengembirakan, walaupun.
Memang kita masih ada di posisi ketiga. Nah, sekarang kan yang lagi dinanti-nantikan adalah.
Next SEA Games kita harus kembali ke tradisi tahun 80-an ya, tahun 80-an sampai 90-an yang
Kita selalu atau nyaris.

Nyaris setiap SEA Games itu menjadi juara umum gitu.
Nah, kita udah lama tidak juara umum.
Maka ini tradisi juara umum.
Ketika kita main tandang ya.
Bukan saat menjadi tuan rumah.
Itu harus kembali kita rebut kembali lah gitu.
Tapi memang capaian capaian dari atlet atlet muda kita.
Itu sangat mengembirakan dan selamat kepada para atlet.
Ini adalah sebuah kebanggaan tentunya bagi seluruh rakyat Indonesia.
Oke, Mas Revo, selain tentunya sanjung-sanjungan terhadap atlet-atlet Indonesia.
Tentu yang kita lihat juga terkait dengan apa yang sudah terjadi di Kamboja.
Terkait dengan persiapannya, sarana prasarana dan lain sebagainya.
Tentu ini juga menjadi sorotan.
Tidak hanya atlet atlet Indonesia, ofisial Indonesia.
Tetapi juga masyarakat Indonesia secara luas begitu.
Lalu apa yang terjadi?
Kenapa kalau masyarakat melihat bahwa memang.
Sepertinya persiapannya itu tidak terlalu baik.
Yang dilakukan oleh negara yang menjadi tuan rumah.
Memang seperti itukah keadaannya?
Bahwa selalu ada kekurangan.
Di mana setiap penyelenggara pasti ada kekurangan yang mungkin harus dimaklumi.
Atau itu menjadi kekurangan yang sebenarnya tidak patut untuk dimaklumi?
Kalau melihat catatan catatan yang kemarin terjadi.
Di sana ada beberapa protes ke kanan kiri.
Dan juga kemudian kita melihat ada beberapa hal yang memang kekurangan.
Dan kekurangan-kekurangan ini tentu saja harus menjadi catatan.
Dan semoga saja semua kekurangan kekurangan ini bisa diperbaiki.
Ketika nanti SEA Games tahun 2025 diadakan di Thailand ya.
Tapi ya memang begitulah.
Setiap negara, setiap penyelenggara.
Pasti akan punya kelebihan, ada punya kekurangan.
Untuk sebuah negara dengan sistem pemerintahan.
Ya, tentu saja kita memiliki catatan-catatan terkait demokratisasi di Kamboja.
Dan lain sebagainya.
Tapi mereka bisa menggelar ajang olahraga secara relatif.
Meskipun ada banyak kekurangan tapi aman.
Dari awal sampai akhir.
Dari proses upacara pembukaan sampai penutupan.
Tentu hal yang juga patut disyukuri.
Nah, tapi tentu saja catatan-catatan itulah yang memang seharusnya menjadi.
Kita tetap mengkritisi.
Sehingga kita berharap ketika nanti SEA Games di tahun-tahun berikutnya.
Itu bisa diperbaiki.
Dan paling penting juga sebenarnya.
Hal-hal yang ketika atlet-atlet kita atau ofisial kita itu.
Mengikuti sebuah.
Tentu kan akan melihat apa kelebihannya.
Dan kita harapkan ketika misalkan Indonesia itu menjadi tuan rumah sebuah perhelatan pertandingan internasional.
Itu bisa menjadi catatan.
Sehingga kita tidak mengulangi kekurangan kekurangan yang terjadi di negara negara lain tersebut.
Nah, ini yang perlu juga menjadi refleksi bersama sebenarnya Iqbal ya.
Tapi terkait dengan catatan kekurangan Kamboja.
Tentu kita berharap.
Komite Olahraga Asia Tenggara lah kira kira seperti itu.
Atau Badan Olimpiade yang bertanggung jawab atas kawasan Asia Tenggara.
Itu bisa melakukan pembenahan dan memberikan catatan catatan kepada pihak penyelenggara.
Dan untuk menjadi perbaikan di perhelatan selanjutnya.
Oke, Mas Revo, sekarang kita beralih ke apa yang menjadi perbincangan masyarakat Indonesia.
Terutama terkait dengan keberhasilan timnas untuk membawa pulang emas setelah 32.
dua puluh dua tahun puasa emas begitu
Nah, kalau dari kaca media sendiri, seperti apa sebenarnya media melihatnya?
Apakah ini sebenarnya benar-benar dilihat dari prestasi apa yang sudah didapatkan?
Oleh para pemain timnas Indonesia atau justru ini ada faktor keberuntungan?
Karena memang ada media-media di luar yang menyebut bahwa Indonesia ini sebenarnya.
Karena faktor keberuntungan, mengingat bahwa Thailand dan juga Vietnam dikatakan bahwa.
Mereka hanya menurunkan pemain-pemain lapis.
Keduanya bukan pemain utamanya.
Setiap pertandingan unsur keberuntungan pasti akan selalu ada gitu ya.
Tapi tentu saja keberuntungan itu tidak bisa dikedepankan karena kita semua menyaksikan.
Ada satu hal penting sebenarnya yang menjadi kelebihan dari skuad Garuda Muda kita ini.
Yaitu mereka bertanding tanpa kenal.
Menyerah dari menit pertama sampai menit terakhir gitu ya.
Serangan demi serangan terus dilakukan walaupun pada akhirnya di injury time di babak kedua itu.
Kita sempat kecolongan sehingga ada gol kedua ya dari pihak Thailand.
Tapi pada waktu itu terus terang ketika banyak orang menyampaikan bahwa yang dikhawatirkan adalah mentalnya down.
Jadi mental down ketika.
Setelah injury time kebobolan itu kan yang mental, masalah mental ya.
Kita khawatir bahwa ketika skuad Garuda Muda ini mentalnya jatuh.
Maka kemudian di babak perpanjangan waktu tersebut.
Di babak apa namanya tambahan waktu ini kemudian tidak bisa melakukan permainan dengan baik.
Apalagi pada saat itu kan sempat juga terjadi kericuhan ya.
Kericuhan awal lah, bukan yang kericuhan yang kedua.
Ketika pemain Thailand dan official Thailand itu merayakan, melakukan selebrasi di ke bangku cadangan pemain Indonesia.
Nah, akan tetapi kan kemudian kekhawatiran itu tidak terjadi karena di perpanjangan di babak tambahan tersebut.
Skuad Garuda Muda kita bisa unggul 3-2 bahkan kemudian sampai menjadi 5.
Hal ini yang satu poin penting bahwa.
Mental mental tidak kenal menyerah itu yang harus dijaga.
Yang kita khawatirkan adalah yang saat ini yang harus dijaga kemudian adalah.
Bagaimana menjaga mental para Garuda muda kita ini supaya tidak lekas puas diri gitu.
Memang benar kita puasa 32 tahun dan kemudian kemarin menyabet medali emas.
Setelah era tahun 91 ya, itu kan era-era zaman ketika masih Feril Raymond Hatu, kemudian Hanafing, Widodo C. Putra, almarhum Widodo C. Putra.
Dan lain sebagainya gitu ya pada waktu itu.
Dan kemudian 32 tahun berselang baru kemudian kita bisa meraih medali emas di SEA Games itu.
Tapi kan jalan masih panjang gitu.
Kita masih punya timnas senior yang juga harus berlaga di beberapa event internasional.
Apakah kemudian kita hanya menjadi juara di level Garuda Muda U22?
tapi kan kita juga berharap ya
Tapi kan kita juga berharap timnas Indonesia, timnas senior juga bisa meraih raihan yang positif.
Bahwa Indonesia pernah menjadi macan Asia di era ya udah berpuluh-puluh tahun yang lalu.
Dan kita menantikan hal itu gitu.
Kita menantikan bagaimana kemudian Indonesia itu bisa berdiri sejajar di level dunia.
Karena sebenarnya kan begini, kita itu melihat ada beberapa.
Misalkan Jepang gitu.
Jepang itu pernah belajar bagaimana mengelola kompetisi liga ke Indonesia.
Pada waktu tahun 80-an mereka belajar ke mengelola liga.
Pada waktu itu liga kita masih ada dua, ada Galatama dan juga ada divisi utama.
Membedakan antara pemain profesional dengan pemain perserikatan atau pemain yang dikelola dengan APBD daerah gitu.
Nah, pada waktu itu Jepang belajar ke Indonesia.
Dan kita tahu sekarang Jepang selalu menjadi langganan.
Apa namanya, masuk ke Piala Dunia gitu.
Menjadi tepapan atas lah untuk wilayah Asia.
Dan tentu kita menantikan masa Indonesia bisa berdiri sejajar dengan pemain-pemain dari negara-negara lain di level dunia.
Jadi jalan masih panjang.
Ini hanya satu step awal sebenarnya ketika SEA Games ini.
Tapi kemudian kita masih berharap bagaimana pembenahan kompetisi di tanah air.
Kita tahu persis, kita belum lupa betul bahwa.
Ada nyawa yang melayang di Kanjuruhan misalnya.
Bagaimana melakukan pemenahan pemenahan kompetisi.
Itu yang paling penting yang sekarang menjadi PR dari ketua PSSI.
Kemudian bagaimana menyiapkan timnas timnas senior untuk bisa ikut meraih prestasi di level internasional.
Di regional maupun di lebih tinggi lagi di kawasan Asia.
Dan juga berharap kita di dunia, level dunia.
Dan kemudian yang tidak kalah penting juga.
Bagaimana menyiapkan regenerasi dari U22 sekarang.
Karena kompetisi U17, U18, bahkan U15 itu juga harus dipersiapkan secara berkala.
Tentunya masih banyak PR yang tentunya harus dibenahi dalam persepak bolaan tanah air ini.
Tapi berbicara soal apa yang kita lihat bersama terkait dengan sekarang ini puja dan puji terus mengalir begitu kepada pelatih, pemain.
Dan juga.
Pak Erick Thohir begitu ya sebagai ketua PSSI.
Nah, sekarang ini kalau menurut media, apakah ini artinya bahwa dengan Erick Thohir yang ikut terseret untuk dipuja-puji begitu,
Apakah ini juga menjadi modal bagi Erick Thohir untuk bisa maju ke pemilu 2024?
Mengingat bahwa ada yang mengatakan bahwa ini sebagai momen bagi Erick Thohir untuk bisa maju ke sana.
Bisa jadi demikian.
Bisa jadi iya.
Tidak gitu ya.
Karena bagaimanapun popularitas semua orang yang kemarin terlibat dalam SEA Games tersebut tentu meningkat.
Tidak hanya Erick Thohir tapi juga manajer timnas misalnya Pak Sumarji misalnya ketika namanya juga kemudian mencuat karena kemarin menjadi korban dalam ricuh di lapangan kan.
Kemudian namanya melejit misalnya.
Pelatih Indra Safri juga melejit.
Kita bicara juga di luar pemain, para pemain ya.
Ratu Tisa, petinggi dari PSSI yang lain juga ikut mencuat.
Termasuk juga Raja Sapta gitu. Banyaklah nama-nama selain Pak Erick yang namanya kemudian melambung karena prestasi yang kemarin ditorehkan di SEA Games gitu.
Tapi satu hal penting yang kita saksikan kemarin adalah.
Biasanya kalau misalkan ada prestasi dari tim olahraga kita di level internasional.
Kalau misalkan ada prestasi dari tim atlet kita di level internasional.
Itu akan muncul beberapa ucapan ucapan selamat lah.
Banyak politisi yang mendompleng gitu.
Tapi hal yang kemarin kita saksikan.
Sikap Pak Erick juga tidak terlalu berlebihan.
Tidak mendompleng apa.
Keberhasilan dari timnas ini semuanya masih dalam tataran kewajaran.
Ini satu hal yang patut kita syukuri juga.
Dan juga kita tidak melihat banyak berseliweran di media sosial dari para politisi yang mencoba meraih simpati atau mendompleng keberhasilan ini gitu ya.
Nah, ini tradisi yang baik sebenarnya.
Dan semoga ini bisa dipertahankan.
Bahwa jangan sampai keberhasilan keberhasilan tim tim olahraga kita itu dijadikan.
Komoditas politik. Nah, ini.
Dan saya pikir kita semua berharap juga publik sudah semakin cerdas gitu.
Publik bisa tahu kapan seorang politisi itu memang melakukan kerja kerja nyatanya.
Dan kapan yang memang hanya mendompleng dari sebuah prestasi orang lain.
Kira-kira begitu ya Iqbal ya. Nah ini.
Ini tradisi yang kita jaga betul.
Dan semoga semua hal-hal yang baik seperti ini terjaga sampai tahun-tahun politik.
Ya dalam bulan-bulan ke depan ini yang kita sekarang sudah memasuki masa-masa menuju pemilu 2024, Iqbal.
Baik, tentunya ada beberapa catatan tadi yang sudah disampaikan oleh Mas Revo.
Ini bisa menjadi perhatian kita semua, apalagi jelang tahun politik seperti saat ini.
Terima kasih Mas Revolusi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia telah berbincang dengan kami di malam hari ini.
Terima kasih. Iqbal.